Nah, kita lihat nanti bagaimana dinamikanya.
Untuk di panel A ya.
Untuk Provinsi Papua Pegunungan.
Karena semalam Papua Pegunungan itu
Sampai di Jakarta pukul 3 dini hari.
Kemudian Papua induknya itu baru siang ini.
Artinya dengan sudah tibanya.
Itu berarti KPU sebentar lagi.
Untuk rekapitulasi hasil penghitungan suara.
Di tingkat provinsi untuk kemudian dibawa.
Di tingkat nasional di siang hari ini.
Tadi dikatakan oleh Komisioner KPU.
Tapi tidak perlu menunggu waktu lama lagi.
Karena proses verifikasi dari berkas.
Yang juga sudah dibawa ke dua provinsi ini.
Dan kemudian secara online-nya pun.
Juga sudah diterima oleh KPU pusat begitu.
Sehingga penjabaran dari jumlah DPT.
Ataupun juga hasil-hasil.
Yang sebelumnya juga dikopi dalam bentuk soft file.
Akan dipersiapkan dan nanti ditampilkan.
Untuk kemudian bisa dilihat secara langsung.
Dan memang untuk peruntukan.
Ataupun juga untuk proses rekapitulasi suara.
Yang nanti akan dilakukan di satu panel begitu.
Dan akan dimulai dari rekapitulasi.
Kemudian baru dilanjutkan di Papua Induk.
Mengingat dari masing-masing provinsi ini.
Hanya memiliki satu daerah pemilihan.
Artinya ini berbeda dengan proses rekapitulasi.
Yang baru saja dini hari tadi pukul 5.
Yang memiliki 5 daerah pemilihan.
Yang tentu ini berpengaruh kepada proses penghitungan.
Di tingkat pemilihan legislatif.
Begitu yang memang membutuhkan waktu lebih lama.
Apabila dibandingkan dengan dua provinsi ini.
Yang tadi saya katakan hanya dapat di satu daerah pemilihan saja.
Dan kemudian kalau melihat dari proses rekapitulasi suara.
Yang sebelumnya sudah disahkan KPU, Reza dan juga saudara.
Setidaknya KPU sudah mengesahkan hasil rekapitulasi.
Di mana memang bisa dikatakan dari pasangan calon Prabowo Gibran.
Ini mendominasi di 34 provinsi.
Dan kemudian pasangan calon Anies Baswedan.
Utamanya di Provinsi Aceh dan juga Sumatera Barat.
Dan kalau melihat dari rekapitulasi.
Atau dari penghitungan suara tingkat nasional.
Dari rekapitulasi yang sudah dilakukan oleh KPU Pusat.
Sejak tanggal 28 Februari hingga hari ini.
Untuk pasangan calon Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Ini sudah mendapatkan total suara 40.388.600 suara.
Kemudian untuk pasangan calon Prabowo Gibran.
Ini mendapatkan 94.282.777 suara.
Kemudian juga untuk pasangan calon Ganjar Mahfud.
Ini mendapatkan jumlah suara sebesar 26.535.894 suara.
Tapi perlu diketahui bahwa KPU juga sudah mengesahkan.
Hasil rekapitulasi suara dari 128 pemilihan di luar negeri.
Ini Anies Muhaimin mendapatkan 125.110 suara.
Untuk Prabowo Gibran mendapatkan 427.871 suara.
Dan disusul oleh Ganjar Mahfud yang mendapatkan 118.385 suara.
Ada dua provinsi lagi yang hingga saat ini masih ditunggu kesiapan.
Kemudian juga kapan mulainya dari proses rekapitulasi yang hendak dilangsungkan oleh KPU.
Tapi tadi juga ditanyakan oleh media begitu ya.
Apakah benar rekapitulasi akan selesai hari ini?
Sehingga penetapan ini bisa sesuai dengan aturan perundang-undangan.
Yakni paling lambat adalah 35 hari setelah KPU.
Ataupun setelah proses pemilu berlangsung sejak tanggal 14 Februari 2024 lalu.
Memang Agus Melas optimistis bahwa proses rekapitulasi akan dilakukan selesai pada hari ini.
Dan kemudian penetapan juga akan dilangsungkan pada hari ini pula.
Pertanyaan selanjutnya, kapan kira-kira itu?
Apakah juga harus menunggu pada pukul 23.59?
Atau tenggat waktu di detik-detik terakhir batas waktu untuk penetapan siapa pemenang pemilu 2024.
Lagi-lagi tidak bisa diprediksi waktunya kapan.
Tapi memang karena mengingat hari ini adalah masa di bulan Ramadan.
Begitu memang harus menghormati pihak-pihak yang memang melakukan ibadah untuk berbuka puasa.
Ataupun juga untuk melakukan ibadah tarawih seperti itu.
Dan kalau tadi juga kami sampaikan apakah dimungkinkan untuk penetapan suaranya.
Berkisar antara waktu jam 20.30 waktu Indonesia Barat di rentang waktu itu sampai pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Ya, yang tadi Anda sampaikan adalah perolehan suara untuk pemilihan presiden dan juga calon wakil presiden.
Iya, Reza dan juga saudara, itu yang jadi juga penasaran dari rekan-rekan media yang tadi juga ditanyakan.
Utamanya adalah bagaimana perolehan partai, yang mana kita tahu ada 18 partai nasional.
6 partai lokal yang kemudian juga mengikuti kontestasi pemilu 2024 di Provinsi Aceh utamanya.
Kami juga mengatakan misalnya pertanyaan kami adalah berapa partai yang bisa dikatakan lolos ambang batas pemilu.
Tidak disebutkan juga apakah ada 8 ataupun 9.
tapi kalau misalnya melihat data yang juga ini menjadi catatan kami setelah beberapa hari ini
Yang juga ini menjadi catatan kami setelah beberapa hari ini.
Meliput, kemudian juga mengikuti proses rekapitulasi melalui sidang pleno di KPU Pusat.
Ada sedikitnya 5 partai begitu, Reza dan juga saudara, yang memang memimpin dari hasil pemilu legislatif.
Di mana untuk perolehan tertinggi dari 18 parpol peserta pemilu 2024 ini sementara dipimpin oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kemudian disusul sementara oleh Partai Golkar dengan angka 18,7 juta suara ataupun di rekapitulasinya ada di angka

kemudian juga disusul oleh pkb dan nasdem yang masing masing memiliki tiga belas satu juta suara atau lebih
Kemudian juga disusul oleh PKB dan Nasdem yang masing-masing memiliki

kemudian juga disusul oleh pkb dan nasdem yang masing masing memiliki tiga belas satu juta suara atau lebih

kemudian juga disusul oleh pkb dan nasdem yang masing masing memiliki tiga belas satu juta suara atau lebih

Website Sirekap memang dikatakan KPU tidak bisa menjadi acuan utama dalam proses penghitungan yang dilakukan secara nasional.
Tapi setidaknya rekap hasil yang biasanya terpajang dalam Sirekap ini merupakan istilahnya menjadi quick count-nya KPU pusat.
Istilahnya hasil dari Sirekap seharusnya tidak berbeda jauh dengan hasil penghitungan suara manual berjenjang yang sebelumnya dilakukan dari tingkat TPS.
Hingga akhirnya di tingkat nasional di KPU RI di tempat saya melaporkan saat ini.
Tapi lagi-lagi yang dikatakan komisioner KPU yakni Agus Mela sekali lagi harap bersabar.
Karena nanti dalam penetapan pemenang pemilu 2024, selain juga KPU akan memutus atau akan mengumumkan siapa yang menjadi pemenang pemilu 2024 dalam pemilihan presiden.
Ini juga nanti disebutkan akan diumumkan juga di tingkat pemilihan legislatif.
Reza dan juga saudara, apabila nanti rekapitulasi suara sudah selesai dilakukan di 38 provinsi,
Setidaknya KPU ini akan menerbitkan 3 berita acara untuk rekapitulasi pemilihan presiden, pemilihan legislatif tingkat DPR RI dan juga tingkat DPD RI.
Dan kemudian setelah itu KPU akan menerbitkan surat keputusan untuk 38 provinsi tentang hasil perolehan suara tingkat provinsi.
Baik, terima kasih Valentina Sitorus melaporkan langsung dari kantor KPU RI Jakarta.
Dan saudara, Breaking News Kompas TV masih akan kembali dengan rekan saya Medop Alfrina.